Warni, istri pertama Santoso, pimpinan Mujahidin Indonesia Timur berharap suaminya kembali kepada keluarganya.
Secara eksklusif, koresponden CNN Indonesia Miftah Farid menemui Warni di rumahnya di Tambarana, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Saya harus menempuh perjalanan sekitar 1 jam dari pusat kota Poso untuk mencapai rumah Warni, istri Santoso.
Jaraknya sekitar 60 km ke arah pesisir.
Perempuan 35 tahun itu hidup bersama ibu dan dua dari tiga anaknya.
Warni yang dinikahi Santoso pada 1998 hidup serba kekurangan.
Dia menjadi tulang punggung keluarga dengan berjualan kebutuhan pokok di warung kecil di depan rumahnya.
Kondisi kesehatan Warni juga memburuk.
Jari-jarinya telah diamputasi akibat penyakit diabetes.
Ibu bisa diceritakan, Bu.
Terakhir setelah Pak.
Santoso pergi, bagaimana Bu kondisi ibu dan anak-anak waktu itu?
Tidak tahu, Pak.
Memang dia bilang kata mau anu apa? Pergi.
Pertama itu dia bawa kepiting pulang, Pak.
Masak, dia yang masak gitu. Habis dia yang masak, habis makan dia lalu pergi.
Tidak, dia pamit mau pergi.
Pergi ke mana waktu itu, Ibu?
Pergi ke pantai begitu.
Setelah itu tak pernah kembali.
Sama sekali. Iya, nggak.
tidak pernah kembali